Kalau kamu nyopet dompet, di dalamnya ada uang sejuta.
Ada kartu mahasiswa sama kartu ATM atas nama Dija.
Itu artinya kita dalam bahaya.
Kasihin ke Kang Murad.
Dia biasanya suka duduk duduk di Gedung Merdeka.
Sebentar, Bos, saya cek dulu.
Kalau sudah di kafe.
Harkat dan derajat cilok jadi naik.
Harkat dan derajat atau harga?
Harkat, derajat, dan harga.
Dompet saya nggak ada.
Dari rumah bawa dompet enggak?
Sama kamu, saya ada telepon.
Dari Diza, angkat jangan.
Barusan yang nelfon kamu Dija.
Iya, nggak tahu mau.

Kata Om.
Kalau.
saya akan beritahu
tidak ada apa apa
Apa?
tidak ada apa apa
Gak usah ragu-ragu buat minta tolong ke Om.
Isi dompetnya apa?
Sama kartu ATM.
Sama ada receh juga.
Tapi aku lupa ada berapa.
Sekarang kamu di mana?
Diam di situ.
Keponakan saya kecopetan.
Copetan di mana?
Di angkot, di Otista.
Kartu mahasiswa, kartu ATM, sama uang sejuta.
Ya udah, nanti saya urus.
Kalau Diza nggak usah diangkat.
Keponakan teman saya kecopetan di angkot.
Bantu saya cari copetnya.
Suruh kembaliin dompetnya ke saya.
Di dalam dompetnya ada uang sejuta.
Kartu mahasiswa sama kartu ATM atas nama Dija.
Yang dulu nolong kita waktu gerobak Ubed diambil orang.
Apa? Saya baru.
Yang di dalamnya ada uang.
Kartu ATM atas nama Diza, kasihin ke Kang Murad.
Biasanya dia suka duduk duduk di Gedung Merdeka.
Berhasil, tapi cuma satu.
Gak apa apa, baru juga jam segini.
Sampai sore siapa tahu dapat tiga, empat, atau lima.
Kalau kamu nyopet dompet.
Yang di dalamnya ada uang sejuta.
Ada kartu mahasiswa sama kartu ATM atas nama Diza.
Itu artinya kita dalam bahaya.
Kasihin ke Kang Murad.
Dia biasanya suka duduk duduk di Gedung Merdeka.
Sebentar, Bos, saya cek dulu.
Tadi saya kira kita sedang dalam bahaya, ternyata enggak.
Kalau kamu nyopet dompet, di dalamnya ada uang sejuta.
Ada kartu mahasiswa sama kartu ATM atas nama Dija.
Itu artinya kita dalam bahaya.
Kasihin ke Kang Murad.
Dia biasanya suka duduk duduk di Gedung Merdeka.
Sebentar, Bos, saya cek dulu.
Kalau mau makan, pergi sendiri.
Kang Gobang ada?
Nyari Kang Murad.
Mau nganterin dompet?
Terlalu sering orang minta tolong ke saya.
Minta dicarikan dompet yang kena copet.
Biar nggak terjadi lagi.
Minimal jumlah copet dan korbannya berkurang.
Nanti kamu juga tahu.